Masih menjadikan televisi sebagai sumber berita.
Artinya, televisi masih menjadi media utama untuk mengakses informasi.
Tahukah Anda bahwa CNN Indonesia telah menjadi media terpercaya?
Pada tahun 2021, CNN Indonesia menjadi media paling dipercaya di Indonesia.
CNN Indonesia mendapatkan tingkat kepercayaan tertinggi dari penonton.
Sementara media lain berada di bawahnya.
Terlahir atas kerjasama dengan CNN Internasional.
Cnn Indonesia memegang teguh prinsip jurnalisme sesuai standar dan praktik yang dimilikinya.
Inilah yang menjadikan setiap berita yang disajikan oleh CNN Indonesia dipercaya oleh publik.
Kalau menurut saya dari penampilan itu kelihatan keren, fresh.
Semuanya yang ditampilkan itu terupdate dan terkini.
Nah, packagingnya itu kalau menurut saya.
Dimengerti juga sih, dan cara penyampaiannya itu kelihatannya itu juga.
Kita itu memahami apa yang mereka sampaikan kepada masyarakat seperti itu.
Aliansi Jurnalis Independen Indonesia menilai CNN Indonesia telah memberikan warna baru dalam industri pertelevisian tanah air.
Diharapkan CNN Indonesia dapat mempertahankan kepercayaan publik terhadap berita yang disajikan secara independen.
Dan profesional.
Independen penting, tapi sikap profesional juga jauh lebih penting karena.
Profesionalisme yang membuat media bisa misalnya.
Menyampaikan informasi secara akurat.
Berusaha memenuhi prinsip-prinsip penting dari
kode etik ya.
Pengamat komunikasi dan media sekaligus Ketua Ikatan Sarjana.
Jana Komunikasi Indonesia Pusat, Dadang Rahmat Hidayat menjelaskan.
Kredibilitas sebuah media tak cukup hanya tergantung pada nilai berita.
Atau news value di setiap informasi yang disiarkan.
Independensi media pemberitaan harus selalu berdampingan dengan nilai-nilai lain.
Sehingga mampu memenuhi kebutuhan masyarakat akan informasi.
Jadi news value ini menjadi penting.
Tapi jauh lebih penting lagi adalah news judgment.
News judgment itu adalah sebuah nilai.
Sebuah penilaian-penilaian yang dilakukan oleh media.
Untuk mengangkat dari sisi kemanfaatan.
Atau mempertimbangkan dampaknya.
Jadi tidak hanya sekedar menarik saja.
Kalau menarik tapi kemudian juga memberikan dampak yang tidak baik kepada publik.
Nah, di situlah butuh kearifan, butuh pertimbangan.
Sebagai media pemberitaan paling dipercaya.
CNN Indonesia berkomitmen menyajikan informasi.
Terkini dan akurat.
Di mana setiap materi berita yang disiarkan.
Akan selalu diawali dengan perencanaan yang matang.
Sejatinya, media tak hanya sekadar menyampaikan berita apa yang publik inginkan.
Namun sesungguhnya media harus mampu mengasah dirinya.
Memberikan apa yang sebenarnya dibutuhkan oleh setiap orang.
Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.